Sejak satu bulan terakhir, debit air di Bendungan Leko Pancing, Maros, Sulawesi Selatan mulai menipis karena musim kemarau.
Tidak hanya warga di Kabupaten Maros, bagian besar wilayah di Kota Makassar, Sulawesi Selatan juga terancam mengalami krisis air bersih.
Karena perusahaan air minum hanya mengandalkan debit air dari bendungan ini.
Seperti inilah kondisi air di Bendungan Leko Pancing yang ada di Kecamatan Tempo Bulu, Maros, Sulawesi Selatan pada Senin siang.
Bendungan yang selama ini diandalkan oleh warga Maros dan Makassar untuk keperluan air bersih melalui perusahaan air minum.
Sudah nyaris kering sejak satu bulan terakhir akibat musim kemarau.
Saat kondisi normal, air di bendungan ini mencapai 1 hingga 2 meter di atas pembatas bendungan.
Namun saat ini air tidak bisa lagi mengalir.
Petugas pintu air pun memprediksi dalam satu bulan ke depan bendungan akan mengering jika tidak turun hujan.
Selain untuk kebutuhan air bersih warga, air bendungan Leko Pancing juga dimanfaatkan untuk irigasi.
Kalau kondisi air debitnya sudah mulai menurun.
Bukan mulai lagi, tapi sudah sejak satu minggu lalu.
Sebenarnya sejak bulan lalu mulai, tapi bulan ini sudah parah memang.
Dan diprediksi mungkin bulan-bulan Oktober baru ada hujan.
Kalau ketinggian air, debit air saat ini Pak sudah mencapai berapa?
Sudah di bawah titik normal, minus.
Sekarang aja sudah 1,5 meter di bawah mercu pelimpa, berarti sudah minus 10 itu.
Sudah minus 10.
Ini Bendungan Lekopancing ini mengaliri air ke mana ini, Pak?
Dampak dari kekeringan bendungan ini memang telah dirasakan oleh pelanggan perusahaan air minum sejak satu bulan terakhir.
Karena kecilnya debit air, membuat air yang mengalir dari pipa perusahaan air minum juga menjadi kecil dan bahkan sudah tidak mengalir lagi pada siang hari.
Sudah sekitar 1 bulan, Pak.
Musim kemarau saja atau bagaimana?
Biasa musim kemarau.
Kalau musim kemarau memang begitu kondisinya.
Keadaan juga.
Utamanya kalau kapan, Pak, waktunya? Kalau siang?
Itu siang, mulai pagi hari sampai jam siang sore.
Kalau malam jalan.
Cuma Kalau malam lancar.
Mungkin kurang penggunanya jadi agak lancar.
Jadi ngambilnya air bagaimana, Pak? Ditunggu malam?
Kadang ditunggu malam sampai jam 12.
Warga pun diimbau untuk lebih berhemat menggunakan air bersih karena musim hujan diprediksi baru akan terjadi pada Oktober mendatang.